Inilah rekaman CCTV saat terjadinya penculikan yang dilakukan empat orang di Kenjeran, Surabaya, Jawa Timur beberapa waktu lalu.
Dalam rekaman nampak pelaku menendang kakek korban yang sudah berumur 68 tahun.
Diketahui korban juga menderita autoimun dan lupus.
Pada rilis Kamis kemarin, keempat tersangka penculik sudah ditangkap aparat Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Diketahui keempat tersangka ini ditangkap di Kecamatan Konang.
Kabupaten Bangkalan pada Rabu dini hari.
Menurut Kasat Reskrim Polres Pelabuhan Tanjung Perak AKP Giadi,
Modus para tersangka melakukan penculikan ini karena masalah utang piutang.
Mereka menculik anak sebagai jaminan agar ayah korban segera membayar utang sebesar 80 juta rupiah.
Alhamdulillah tidak dianiaya, diberi makan juga. Namun memang korban ini mengidap penyakit autoimun. Dan
Lupus, sehingga ada ketergantungan obat di situ. Ya, alhamdulillah waktu diselamatkan dalam kondisi sehat, maka dari itu langsung dievakuasi ke Surabaya. Tujuannya adalah pemeriksaan kesehatan, sampai dengan hari ini pun masih pemeriksaan.
Kini pihak kepolisian masih memburu otak dari tindak pidana penculikan dan penganiayaan yang saat ini sudah diketahui identitasnya. Fahrudin Ulwi.